The Shape of Water meraih Piala Oscar sebagai film terbaik pada Academy Awards pada tahun ini.
Selain mengandalkan kostum dan juga make up, film ini juga menggunakan teknologi computer generated untuk menciptakan karakter manusia amfibi yang sangat hidup.
Film bergenre drama fantasi ini dirilis pada Agustus 2017. If I told you about her.
The Shape of Water meraih 4 Piala Oscar untuk desain produksi terbaik, musik terbaik, sutradara terbaik, dan penghargaan puncak film terbaik. Eliza.
Mengambil latar belakang 1960-an di Baltimore, Amerika Serikat, The Shape of Water bercerita tentang seorang perempuan petugas kebersihan bisu bernama Elisa.
Yang jatuh cinta kepada makhluk amfibi misterius dan berusaha menyelamatkannya dari laboratorium pemerintah.
Laman Variety.com menyebutkan pengambilan gambar film ini diselesaikan dalam 55 hari saja dengan pengeluaran 19,3 juta dolar Amerika atau 265 miliar rupiah.
Untuk ukuran produksi film Hollywood, ini jumlah yang tergolong kecil.
Menurut CNET.com, sutradara Guillermo del Toro melakukan pendekatan tradisional dalam pembuatan film ini.
Ia lebih banyak menggunakan elemen asli ketimbang efek digital.
Trey Harrell, supervisor efek digital pada perusahaan special effects Mr. X.
Memperkirakan 80% hasil akhir film benar-benar diambil dengan kamera di set sebelum diberi sentuhan akhir dengan CG.
Menurut Harrell, pemeran makhluk amfibi Doug Jones harus menyembunyikan wajahnya di balik topeng dan kostum dari busa lateks yang tebal.
Gerakan mata sang makhluk amfibi dan tampilan fisiknya secara keseluruhan kemudian dibuat dengan efek digital.
Del Toro dan para seniman efek visual film ini memang tidak berusaha membuat makhluk yang hyperreal.
Para kru melakukan ratusan kali pemindaian untuk menciptakan rig animasi Jones.
Jadi, setiap kali mereka merancang gerakan menggunakan CG, rig tersebut berfungsi untuk mengontrol tiap gerakan aktor di balik kostumnya.
Harrell yang telah beberapa kali bekerja sama dengan Del Toro mengatakan.
Sang sutradara memang ingin menangkap sebanyak mungkin dengan kamera ketimbang hanya bergantung pada layar hijau dan CG.
Selain efek pada makhluk amfibi, yang menjadi tantangan lainnya adalah membuat efek air pada gambar yang sebenarnya diambil di lokasi kering.
Adegan di dalam air pada film ini memang tidak sungguh-sungguh diambil di dalam air.